Sekali-sekali ganggu nyokap gue lagi ya. Asal lo tahu ya, nyokap lu banyak utang sama
Bos gua. Masih untung cuma warung yang gua hancurin, bukan nyokap lo. Ibu punya utang lagi, Bu? Dengar lo ya, gua kasih lo waktu. Kalau sampai bulan depan lu kagak bayar.
Utang lu. Udah pagi. Pasti Baja udah pergi. Loh, kamu belum pulang toh, Jak? Jak, mendingan kamu pulang aja. Kesalahan kamu itu sudah banyak banget ke Non Ratu. Kamu tahu nggak, Jak? Non Ratu itu sangat dekat.
Sama Dendika. Makanya dia nggak mau memaafkan kamu, Ja. Bi, saya juga tahu kesalahan saya itu besar banget dan nggak.
Termaafkan. Dan saya sebenarnya juga nggak berharap Non Ratu mau maafin saya. Tapi tolongin bilang Non Ratu sekali lagi ya. Saya
Akan pergi dari tempat ini sampai Non Ratu mau ngomong sama saya. Ya udah, Jak. Kalau gitu terserah kamu. Jak aja. Rama, Rama, kamu di mana, Rama? Cepetan ke sini tolong ibu, Rama. Bu, itu suara.
Apaan, Bu? Bu, ada apa sih, Bu? Kenapa? Datang ke sini ngobrak-ngabrik warung Ibu, Rama. Tolong Ibu. Aduh, Bu, udah, Ibu tenang aja, Rama sekarang ke sana, Bu ya. Ibu tenang.

Semalaman dia nggak makan, nggak minum. Dia kerjanya di luar rumah, Non. Nungguin Non Ratu keluar. Kalau nanti dia pingsan, gimana, Non? Kan nggak ada yang ngangkat. Mana badannya gede begitu. Ya udah kalau gitu biar aku aja yang ngasih. Iya, Non. Mungkin aku harus
Kasih kesempatan buat Baja untuk bicara. Dia udah pergi. Jadi cuma segitu aja niatnya. Jangan sekali-sekali ganggu nyokap gue lagi ya. Asal lo tahu ya, nyokap lu banyak utang.

Kalau Rama tahu ibu pinjam uangnya dari Pak Bonar, nggak bakal Rama ambil itu uang. Iya, Ibu hanya ingin kamu terlepas dari keluarganya Dika, Rama. Dan Ibu nggak ingin kamu terluka terus dan juga ninggalin Ibu lagi. Ibu juga
Sama sekali nggak tahu kalau bunga yang diberikan oleh Pak Bonar itu cukup tinggi. Ibu udah berusaha bayar tiap bulannya, tapi belum lunas juga, Rama. Udah, Bu. Ibu tenang aja.

Kamu tuh sebenarnya kenapa sih?
Kok pulang-pulang babak belur gini?
Baja, kamu kan petinju.
Kok kamu bisa kalah sih?
Apa karena preman-preman itu suruhan Ratu atau Papai Ratu?
Bukan seperti itu kok.
Setelah gue bikin Ratu sakit hati.
Meskipun mereka itu nggak ada hubungannya sama Ratu sama sekali.
Kamu sengaja nyakitin diri kamu sendiri.
Karena kamu ngerasa kamu dinyakitin Ratu.
Makin hari otak kamu makin gak beres ya.
Kamu udah gila ya?
Sampai kapan, Bajak?
Kamu nyakitin diri kamu sendiri.
Ada tamu, Non.
Kamu minta aku nemuin Baja.
Aku nggak akan pernah nemuin dia sampai kapan pun.
Tapi Bajak ngebutuhin lo, Ratu.
Apa kamu tahu Bajak itu siapa?
Bajak itu seorang pembunuh.
Dia pembunuh kakakku.
Dia pembunuh orang yang paling dekat dan orang yang paling aku sayangi di dunia ini.
Jadi sampai kapan pun.
Aku gak akan pernah lagi mau nemuin dia dan aku gak akan maafin dia.
Lo kira lo doang yang menderita?
Baja ninggalin sekolah setelah kejadian itu.
Bajak juga ninggalin kehidupannya termasuk orang tuanya sendiri.
Cuma untuk apa?
Cuma untuk nebus rasa bersalahnya ke kakak lo.
Dia udah ninggalin semuanya, Ratu.
Agar dia bisa nerusin cita-cita kakak lo sebagai petinju.
Dan dia pakai nama Baja.
Karena itu adalah nama yang pengen kakak lo pakai.
Kalau dia jadi petinju.
Bajak harus hidup jadi orang lain.
Ngelupain jati diri dia sendiri.
Hanya untuk nebus rasa bersalahnya itu.
Bajak sangat terluka.
Bayu juga sangat menderita kayak lo.
Apa lo tahu, hari ini Baja sengaja nggak ngelawan waktu dipukulin sama preman.
Cuma karena dia ngerasa dia pantas ngedapetin rasa sakit itu semua.
Karena dia udah nyakitin hati lo.
Bajak luka parah.
Dan gue tahu.
Satu-satunya yang bisa bikin keadaan Baja lebih baik.
Adalah kehadiran lo.
Lo gak perlu maafin Bajak.
Lo gak perlu.
Lo temuin Baja malam ini.
Kau tahu kan?
Gue gak pernah suka sama lo.
Gue malah bersyukur banget kalau ngejauhin Baja.
Karena dengan begitu gue berharap gue bisa ngedapetin hatinya Baja.
Gue datang ke lo.
Tolong temuin Bajak.
Lo jangan ninggalin Bajak kayak gitu.
Bajak sangat menderita karena lo benci sama dia.
Ratu, gue udah gak tahan.
Gue bener-bener udah gak tahan ngeliat Bajak menderita.
Lepasin Bajak buat lo.
Asal dia bisa bahagia.
Denger ya, Sofi.
Itu nggak akan ngerubah apa-apa.
Baja tetap aja pembunuh.
Dia pembunuh kakakku.
Jadi sampai kapan pun.
Aku nggak akan pernah lagi mau nemuin dia.
Dan aku gak akan pernah maafin dia seumur hidup aku.
Dasar cewek keras kepala gak punya perasaan.
Gue gak akan mohon-mohon lagi sama lo untuk selama-lamanya.
Gue yakin suatu saat lo bakal nyesel banget.
Karena lo udah ninggalin dan ngancurin orang sebaik Baja.
Dan saat penyesalan itu datang,
Itu udah semua udah terlambat, tau gak?